Pemirsa, untuk menjamin persediaan kebutuhan pangan masyarakat pada hari Kamis 9 April 2022.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto meninjau langsung dua pabrik gula di Banten.
Menteri menjamin stok gula aman hingga setahun ke depan.
Bahkan untuk harga, Menteri memastikan gula pasir patok di angka 12.500 per kilogramnya.
Menteri Perdagangan Agus Parmanto meninjau langsung dua sentra pabrik gula rafinasi.
Di Serang dan Cilegon, Banten pada Kamis 9 April.
Produsen gula yang setiap hari menghasilkan hampir 2.000 ton tersebut.
Didatangi Menteri beserta Satgas Perdagangan untuk memastikan keberadaan stok gula.
Sementara itu, kebutuhan gula di Indonesia berkisar 250 ribu ton per tahun.
Dengan perkiraan tersebut, Kementerian Perdagangan meyakini.
Stok gula yang ada sekarang akan mencukupi kebutuhan masyarakat.
Tidak hanya jumlah gula yang melimpah.
Menteri Agus juga memastikan harga gula rafinasi di pasaran.
Dipatok di angka Rp12.500 per kilogramnya.
Agus memastikan harga ini tidak akan memberatkan masyarakat sebagai konsumen.

Di sini saya beserta rekan-rekan dari Komisi dan Satgas Pangan.
untuk memastikan harga gula tidak melebihi dari keputusan pemerintah
Profesi dan pendistribusiannya.
Memang di sini kita memerlukan karena memastikan sampai ke distribusi dengan harga 12.000.
Untuk memastikan harga gula tidak melebihi.

Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Suhanto menyatakan.
Pihaknya bersama Satgas Pangan akan memotong mata rantai distribusi.
Dengan kondisi tersebut, diyakini harga dari produsen sampai ke konsumen.
Tidak lebih dari Rp12.500 per kilogramnya.
Dirjen Perdagangan Dalam Negeri.
Juga mengancam akan memberikan sanksi tegas pada agen distributor.
Bila memasang harga lebih dari ketentuan keputusan pemerintah ini.
Jadi kami tegaskan bahwa tugas kami kepada para produsen.
Mendistribusikan gula ini ke seluruh Indonesia.
Melalui jaringan-jaringan mereka dengan harga di ujungnya adalah.
12.500. Artinya bisa ngejamin ya Pak?
Mereka harus buat komitmen.
Jadi produsen
Dari saksikan Satgas Pangan.
Kalau ada hasil penjualan gula yang penugasan dari eks rafinasi.
Gula pasir putih di luar harga yang ditentukan pemerintah.
Pasti akan ada sanksi dari pemerintah.
Kementerian Perdagangan juga menjelaskan.
Tingginya volume produksi gula pada sentra sentra pabrik rafinasi di Indonesia.
Tidak seharusnya membuat konsumen panik akan kehabisan stok gula.
Dalam 2 bulan ke depan,
Pasokan gula dari petani lokal juga akan masuk di pasaran.
Wajid Nuat, Cilegon, Banten.